Sus, bu dokternya ada, Sus?
Bu Dokter Clara lagi ke Jakarta, Bu Guru.
Untuk keperluan dinas.
Sekalian mau cari buku tentang psikologi anak.
Masalah anak di Ciraos kan beragam, Bu Guru.
Iya bener, Sus. Karakternya juga unik-unik.
Sama kayak bapak-bapaknya.
Masalah setan yang kemarin aja.
Yang penakut justru bapak-bapaknya, bukan anak-anaknya.
Apa karena pengaruh dari berubahnya karakter ya, Bu Guru?
Analisa saya sih juga seperti itu.
Mungkin Bu Dokter punya analisa yang lain.
Tapi saya rasa analisanya juga sama seperti itu.
Setannya teh ketawa.
Jang, serius kamu Jang begitu?
Tin, Akang pergi dulu ya.
Tunggu, Ceng. Ceng, tunggu atuh, Ceng. Ya.
Ceng, bareng atuh, Ceng.
Ternyata Kang Aceng sama Kang Dadang tuh orangnya penakut.
Kang Ujang, emang serius atuh?
Tadi malam Kang Ujang lihat setan lagi.
Ah, bohongan atuh, Ce.
Lagian pos ronda teh nggak ada setannya.
Malam itu yang nakut-nakutin mereka tuh saya, Ce.
Jadi setannya teh Kang Ujang.
Bukan saya tuh setan.
Anak-anak pada ke mana?
Kamu ke mana saja sih?
Saya tidak berani masuk ke dalam rumah.
Takut kau sendirian?
takut sama siapa tuh kum
takut sama siapa

takut sama siapa tuh kum

Gak ada yang serem.
Sama yang malam itu.
Kemarin malam saya tidur sama Jennifer.
Saya nggak takut.
Kan Jeniper anak saya.
Masa saya takut sama anak sendiri?
Sama yang itu.
Kamu takut sama kutu?
Udah.
Gak ada tuh.
kamu disini saja yang pentingnya
kamu disini saja yang pentingnya

Lebih baik teh Kang Ujang terus terang.
Kalau keberadaan setan itu teh cuma karang-karangan Kang Ujang aja.
Kasian atuh Kang mereka.
Nanti saya kasih tahu mereka.

Gara cerita Kang Ujang pos ronda jadi sepi.
Gak ada yang mau ngeronda lagi atuh, Kang.
Mereka semua pada ketakutan.
Kalau kampung kita nggak ada yang ngeronda lagi, siapa atuh Kang yang paling seneng?
Kang Muu juga seneng kalau nggak ada ronda.
Bisa ngapel sampai larut malam ke rumah Centin.
Kang Ujang teh bisa aja.
Kum, tadi malam si Ujang ngeliat lagi, Kum.
Asli dikasih lihat wujudnya, Kum.
Serius?
Saya duduk di mana?
Percaya sama cucu, kerja di luar negeri teh enak.
Udah dapat gajinya besar.
Bisa sambil jalan-jalan ke luar negeri.
Dan yang terpenting, keluarga kita di sini teh pasti hidupnya bakalan terjamin.
Coba kalau cuma jadi buruh pabrik, udah dapat gajinya teh nggak seberapa, paling cuma dapat uang lembur. Itu juga kalau perusahaannya teh baik.
Coba kalau bangkrut, di PHK.
Iya, Cek. Ikutan yuk.
Gak ah, saya takut kerja jauh-jauh.
Iya, Ce, boleh cucu tunggu ya.
Ya udah kalau gitu saya pamit dulu ya buat ngurus berkas-berkasnya.
Iya, Ce, boleh.
Ah, tadi kan saya sudah bilang nggak mau. Saya pulang aja ya.
Cece, dipikir-pikir lagi ya.
Enggak ah, saya permisi. Assalamualaikum.
Assalamualaikum, Ceu Yoyo.
Besok aja kamu ke rumah Cece buat nyerahin berkasnya ya.
Kenapa harus besok?
Cece mau ke Jakarta.
Mau ngurusin ijazahnya si Entut.
Naon sih, Doi?
Mau ngapain sih?
Doi, di situ aja udah.
Doi, sempit atuh, Doi.
Ya geser dikit atuh, Ceng.
Berat sekali, Doi.
Sana aja lah.
Makanya geser sedikit biar muat.
Tuh ceng kan kita nih.
Kok malah pada berdiri?
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Apa itu tadi?
Suara apa itu? Masa siang-siang dia keluar juga?
Itu dia.
Ampun.
Tahu tadi.
Norak bercandanya nya.
Norak, tau nggak?
Ih, Jang, kamu jangan sembarangan loh, Jang.
Nanti kamu bener-bener didatengin jurik.
Baru tau rasa kamu.
Ah, nggak bakalan atuh, Kang.
Dipikir kamu lucu gitu ya?
Kejadian kemarin malam itu.
Nakut-nakutin aja kamu, Jang.
Suara perempuan ketawa itu.
Itu suara saya.
Nggak lucu tau gak, Jang?
Ternyata kalian itu penakut juga ya.
Kasian deh kamu.
kasian deh lo
kamu ngga bisa jadi seperti kamu
Kualat nanti kamu.
nggak nggak bisa jadi seperti kamu

Pamit.
norak weracadanya kamu ujang
kamu ngapain deket deket sama saya
Kamu juga ngapain?
Kamu yang penakut, saya mah berani.
Saya juga nggak takut.
Kum, kamu Kum takut nggak?
ya nggak lah
saya mau bumbu nuh
saya juga mau ncuci
bumbu nggak apa apa kum
saya mau ke valentin
Saya juga.
Kum, ada apa-apa, Kum?
Saya mau ke warung Tin.
Eh, maksudnya mau muter dulu.
Saya mau ke mana tuh, Kum?
Kamu temenin saya di dalam saja.
Saya mau nemenin Jeniper aja, Kum.
Gak usah, Sus.
Saya duduk di sini aja.
Bu dokternya ada, Sus?
Bu Dokter Clara lagi ke Jakarta, Bu Guru.
Untuk keperluan dinas.
Sekalian mau cari.
tentang buku yang berbeda
Tentang psikologi anak.
Masalah anak di Ciraos kan beragam, Bu Guru.
Karakternya juga unik-unik.
Sama kayak bapak-bapaknya.
Masalah setan yang kemarin aja.
Yang penakut justru bapak-bapaknya.
Apa karena pengaruh dari berubahnya karakter ya, Bu Guru?
Analisa saya sih juga seperti itu.
Mungkin Bu Dokter punya analisa yang lain.
Tapi saya rasa analisanya juga sama seperti itu.